Tapi siapa dia?
Lebih baik sekarang kita pulang ke istana Pajajaran.
Apakah Syekh Guru masih sanggup?
Insya Allah, Raden.
Yang terkena tongkat Nyi Rompang.
Ayo Raden, segera kita ke istana.
Ke mana Paman Aman, Paman Amin?
Kenapa selalu saja menghilang?
Wah, dadas ini mah. Paman aman, Paman Amin.
Ini Raden mau ngambil buah kelapa.
Paman teh haus.
Raden, masa satu atau satu lagi, Raden?
Raden, hatur nuhun, Raden.
Sini paman, biar aku saja.
satu satu dulu paman

Rahim.

Raden, terima kasih Raden.
Kayaknya manis ini Pak Amin.
Jangan lupa baca bismillah, Paman.
Bismillah dulu tuh. Iya.
Minumnya duduk, Paman.
Ah, untung saja.
Kau sudah tidak ada lagi di dunia ini, anak kecil.
Dasar kau nenek.
Coba saja kau mengikuti caraku untuk menyerang mereka.
Pasti kita sudah mendapatkan kitab itu.
Dasar anak tidak tahu diuntung.
Di mana Rangga Buana sekarang berada?
Kenapa dia tidak bisa kabur dari Kian Santang?
Coba aku terawang.
Kenapa aku bisa menerawang ya?
Oh, aku harus mencari Amuk Marugul.
Ya, Rangga Buana bersama Amuk Marugul.
Coba aku terawang.
Oh, kenapa tadi tidak bisa?
Sekarang Amuk Marugo bisa.
Oh, Amuk Marugul dalam bahaya.
Amuk Marugul di penjara.
Aku harus membebaskannya.
Agar aku bisa ketemu dengan cucuku Rangga Buana.
Apalah artinya sebuah nama.
Nama bisa menjadi kehormatan.
Tapi bisa juga menjadi bahan hinaan.
Tapi yang lebih hina adalah.
Orang-orang yang merampok harta dari orang miskin.
Yang seharusnya kalian jaga.
Aku mendengar suara pertarungan.
Kalian harus mengembalikan barang-barang itu kepada Ratu.
Apa kamu sudah gila?
Untuk apa kami merampas barang-barang ini?
Kalian benar-benar jahat.
Untuk makan saja mereka susah.
Ini malah kalian rampok.
Kalian tugasnya adalah melindungi rakyat.
Bukan merampok rakyat.
Kalian pantas dihukum.